Erasmus Kenlopo, warga Sunkain Kota, mendatangi Polresta Kupang Kota.
Usai mengaku menjadi korban penipuan melalui aplikasi pesan singkat di ponselnya.
Uang berjumlah 14 juta rupiah di rekeningnya yang baru ia pinjam dari bank.
Untuk modal usahanya raib usai membuka tautan yang diterima melalui ponsel miliknya.
Peristiwa terjadi pada tanggal 10 Januari 2023 lalu.
Sang istri yang kala itu memegang ponselnya penasaran.
Melihat pesan baru dari nomor tak dikenal dan membuka pesan tersebut.
Korban sempat melapor melalui aplikasi mobile banking, namun usahanya gagal.
Karena PIN masuk aplikasi mobile bankingnya telah diubah oleh peretas.
Modus penipuan serupa juga pernah ramai dibicarakan pada Desember 2022 lalu.
Modus berpura-pura menjadi kurir paket untuk mengelabui korban.
Dengan tujuan pencurian data korban hingga pembobolan rekening.
Hal ini diungkap melalui unggahan di Instagram akun @evan_neri.
Korban menjelaskan modus kejahatan siber ini bermula dengan penipu yang berpura-pura.
Menjadi kurir JNT Express yang meminta korban melihat file foto untuk paket yang akan dikirimkannya.
Nyatanya file tersebut adalah sebuah file .apk yang dapat meretas informasi pengguna.
Pihak J&T Express pun telah memberi klarifikasi bahwa pesan tersebut adalah penipuan.
Dan mengingatkan pengguna.
Hanya untuk berhati-hati.